Konser band Coldplay yang digelar di Jakarta pada 15 November 2023 mendatang.
Mendapat sambutan baik dari para penggemar musik tanah air.
Namun, sejak penjualan tiket konser Coldplay dibuka,
Sudah banyak laporan penipuan penjualan tiket yang dilaporkan ke pihak kepolisian.
Nampaknya para pelaku penipuan memanfaatkan antusiasme masyarakat yang begitu tinggi.
Waktu pre-sale itu 1,5 dan waktu general sale itu 1.
Berarti permintaannya itu ada 3,2 juta dan menunjukkan sangat tinggi minat dari Coldplay di Jakarta.
Ini 20% adalah wisatawan mancanegara.
Saya menyampaikan kepada semua masyarakat untuk berhati-hati.
Untuk tidak terjebak.
Dengan bidan yang palsu.
Sejak penjualan tiket dibuka pada tanggal 17 hingga 19 Mei 2022.
Sudah ada banyak laporan penipuan penjualan tiket Coldplay.
Pihak Badan Reserse Kriminal mencatat kerugian mencapai ratusan juta rupiah.
Dan perlu diketahui bahwa masing-masing kejadian, masing-masing kasus.
Tidak ada kaitannya atau mereka bukan merupakan jaringan.
Bukan merupakan jaringan.
Ini adalah oknum yang memanfaatkan situasi di mana masyarakat berbondong-bondong mencari tiket yang sudah terjual habis.
Dua modus penipuan tiket konser Coldplay yang paling sering ditemukan adalah modus membuka jasa titip atau jastip.
Dan modus kenal orang dalam.
Kedua modus dilakukan ketika tiket konser sudah dinyatakan terjual habis oleh pihak resmi.
kedua modus dilakukan ketika tiket konser sudah dinyatakan terjual habis oleh pihak resmi
Dalam modus jastip, pelaku akan membuat akun media sosial dan membeli pengikut agar terlihat terpercaya.
Mereka kemudian meminta biaya jasa booking tiket dan memberi tenggat waktu pelunasan pembayaran.
Harga tiket yang dijual lebih mahal dari harga resmi.
Penipu juga memperlihatkan foto tiket asli untuk memancing korban melakukan pemesanan.

Selain itu, juga ada modus di mana pelaku mengaku mengenal orang dalam.
Baik dari pihak promotor atau penyelenggara acara.
Tiket yang dijual juga akan dikenakan harga yang lebih mahal.
Dan pelaku akan memancing korban dengan cara memperlihatkan foto tiket asli.
Pelaku juga sering kali membeli rekening dengan nama orang lain yang kemudian langsung ditutup ketika telah menerima pembayaran.
Wendy Putranto, seorang manajer band yang juga berpengalaman menjadi promotor musik, mengatakan penjualan tiket konser besar terpantau dengan rinci.
Sangat kecil kemungkinan pihak penanggung jawab acara mengantongi tiket ekstra untuk kemudian dijual kembali.
Mereka punya situation room ya, di mana semua tim ini berkumpul di situ dan ada banyak screen yang dipasang untuk memantau pergerakan dari penjualan tiket secara langsung pada saat itu.
Jadi dia tahu gitu apakah ini ada bot yang bermain gitu ya.
Apakah ini ada upaya-upaya untuk melakukan penipuan via cyber gitu ya.
Dan itu tim teknologinya udah bergerak. Jadi
Penggelar acara memiliki tanggung jawab untuk melakukan sosialisasi penjualan tiket di media sosial dan media massa terkait informasi lengkap seputar penjualan tiket.
Meski pihak kepolisian sudah menindaklanjuti.
Kasus-kasus penipuan tiket konser Coldplay bukanlah satu-satunya acara besar yang akan diselenggarakan di Indonesia pada tahun ini.
Jadi dalam waktu dekat, yakni 19 Juni 2023 akan ada pertandingan sepak bola antara tim nasional Indonesia versus Argentina di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Lantas apakah maraknya penipuan akan kembali terulang?
Lalu bagaimana caranya agar terhindar dari penipuan tiket saat membeli tiket untuk acara besar?
Wendy menyampaikan sejumlah tips untuk menghindari modus penipuan saat membeli konser atau acara besar.
Pertama, simak informasi dari sumber resmi seperti promotor dengan baik.
Jangan percaya penjual tiket yang tidak resmi atau yang bukan rujukan resmi dari promotor.
Jika ada nomor tak dikenal yang kontak mengenai tiket, periksa nomor tersebut di aplikasi database nomor kontak.
Hanya kunjungi situs atau akun media sosial yang